Hingga Kamis siang, polisi dan TNI bergotong royong membantu warga di dua desa yang menjadi korban banjir bandang kawasan lereng Gunung Ijen.
Bongkahan kayu hutan bahkan beberapa di antaranya ini gelondongan berserakan di rumah-rumah warga.
Menurut Kepala BPBD Jawa Timur, bongkahan kayu ini merupakan sisa bencana kebakaran hutan 2019 lalu.
Di mana menjadi salah satu penyebab terjadinya banjir bandang.
Selain itu, kerusakan lingkungan dengan adanya alih fungsi hutan juga menjadi pemicu bencana ini.
Dan hingga kini BPBD tengah mendata kerusakan rumah penduduk.
Di mana 21 di antaranya rusak berat dengan kondisi rumah dan perabotan di dalamnya terkubur lumpur dan ambruk akibat hantaman arus sungai.
Pemicunya adalah kerusakan lingkungan, seperti alih fungsi lahan yang dulu hutan sekarang menjadi lahan pertanian.
Itu juga salah satu kendala untuk rusaknya lingkungan seperti itu.
Artinya ke depan nanti akan ada langkah.
Yang cukup recovery ya Pak ya?
Betul, jadi mitigasi bencana itu sangat penting.
Dilakukan mitigasi struktural termasuk salah satunya penanaman vegetasi.